Saudara, untuk mengetahui informasi terkini,
Jemaah haji dari Mekah, Arab Saudi.
Kita akan tanyakan langsung kepada jurnalis Kompas TV Imron Fahim.
Imron, bagaimana kondisi jamaah dengan cuaca yang saat ini panas, Imron?
Waalaikumsalam, Mercy dan Saudara.
Dapat kami laporkan bahwa di hari sekitar.
Masa tangan jemaah haji Indonesia.
Ini yang perlu diwaspadai oleh jamaah haji adalah.
Adanya penyakit pneumonia yang sebagian besar.
Mulai menyerang jemaah haji.
Di KKHI sendiri, yakni Klinik Kesehatan Haji Indonesia.
Dan saat ini tersisa 50 pasien.
Peradangan akut pada paru-paru.
Yakni suhu udara panas.
Yang beberapa hari ini.
Mencapai 40 hingga 43 derajat Celcius.
Bahkan nantinya diperkirakan pada bulan Juni.
Ini diperkirakan akan mencapai 50.
Ini perlu diperhatikan oleh jamaah haji.
Sehingga jamaah haji khususnya lansia.
Dan resiko tinggi untuk selalu menggunakan masker.
Kemudian makan makanan bergizi.
Bagi jamaah haji Indonesia yang memiliki komorbid.
Penyakit penyerta seperti diabetes.
Diharapkan untuk selalu mengkonsumsi.
Obat-obatan yang biasanya rutin dikonsumsi di tanah air.
Jamaah haji juga dihimbau untuk tidak terus-menerus.
Memaksakan diri ibadah di Masjidil Haram.
Terutama di siang hari.
Karena cuaca, suhu cuaca cukup panas.
Sehingga jamaah diminta untuk.
Fokus menjaga kesehatannya dengan beribadah.
Di masjid di sekitar hotel.
Hingga nanti pada prosesi.
Hingga sejauh ini sudah ada
Jamaah haji Indonesia yang tiba di Tanah Suci.
Dan rencananya pada hari ini.
Ada 11 kloter yang akan diberangkatkan.
Dari tanah air menuju ke Jeddah.
Ada himbauan dari Kementerian Agama.
Agar menyiapkan alat pelindung diri.
Kemudian penutup kepala seperti topi.
Untuk kemudian digunakan selama berada di Mekah.
Mengingat cuaca hingga hari.
Puncak haji cukup ekstrim dan tidak biasa.
Demikian yang dapat kami laporkan.
Kembali ke Anda di studio, Mercy.
Cuaca panas, jemaah diminta jaga kondisi kesehatan.
Yang melaporkan langsung dari Mekah, Arab Saudi.